Menteri Koordinator Bidang Politik Hukum dan Keamanan Wiranto menanggapi insiden perusakan Polsek Ciracas oleh sekelompok orang pada Rabu dini hari lalu.
Wiranto meminta masalah tidak lantas mengganggu kestabilan dan keamanan nasional.
Perusakan yang mengakibatkan kebakaran di Polsek Ciracas, Jakarta Timur pada Rabu 12 Desember dini hari.
Diduga dilakukan oleh orang yang tidak puas dengan kinerja polisi sektor Ciracas dalam menangani kasus perselisihan yang melibatkan dua anggota TNI dan juru parkir.
Penyelidikan insiden perusakan ini tengah dilakukan oleh kepolisian di bawah Polres Jakarta Timur untuk mengetahui oknum yang bertanggung jawab.
Menko Polhukam berharap para oknum yang terlibat dapat ditindak tegas karena dianggap tidak disiplin dan melanggar aturan organisasi.
Wiranto juga mengingatkan agar insiden ini tidak mengganggu koordinasi antar dua institusi keamanan negara dan mengganggu keamanan nasional.
Panglima TNI sudah menyatakan, Kapolri sudah menyatakan bahwa.
Keterpaduan kedua institusi ini menjaga keamanan nasional akan membuahkan stabilitas nasional.
Itu perintah beliau-beliau itu. Nah, ke bawah harus melaksanakan itu.
Tribrata, Saptamarga, semua prajurit mengisyaratkan bahwa setia dan tunduk kepada perintah atasan.
Maka kalau ada peristiwa, ya, seandainya atau diduga ini merupakan oknum, ya, yang tidak menaati itu.
Tidak setia kepada pemerintah, ditindak tegas saja.
Tidak usah dihebohkan.
Dalam organisasi yang besar ada satu dua yang melanggar disiplin, melanggar perintah.
Itu bukan berarti organisasi ini buruk, jangan kemudian di generalisir ya.
Maka saya minta supaya kalau ada aparat-aparat keamanan yang menyebabkan terjadinya hal itu.
Tindak dengan tegas, ada hukumnya.
Ada undang-undangnya, ada peraturannya.
Tegas saja, saya pernah di sana dan itu bisa kita laksanakan.
Jangan sampai hal kecil seperti itu mengakibatkan institusi yang besar ini.
Yang menjaga keamanan nasional bisa terganggu.
Pasca perusakan dan pembakaran oleh sejumlah orang, Mapolsek Ciracas masih terus dibersihkan.
Namun pelayanan masyarakat mulai bisa dilakukan.
Dilansir dari detik.com, sejak Kamis pagi,
Petugas PPSU masih terus membersihkan puing-puing sisa perusakan.
Di Mapolsek Ciracas.
Papan-papan tripleks masih terpasang di sebagian pintu gerbang.
Sejumlah mobil yang dirusak massa juga masih berada di lokasi dan ditutup terpal.
Hingga kini penjagaan masih dilakukan personel kepolisian dan TNI di dalam area Polsek.
Sementara itu pelayanan di Polsek Ciracas, Jakarta Timur mulai Kamis pagi sudah kembali normal.
Warga yang membuat surat keterangan dan membuat laporan sudah bisa terlayani.
Meski pelayanan sudah dapat dilakukan,
Sejumlah ruangan dan bangunan yang rusak masih dalam proses perbaikan.
Proses perbaikan gedung dilakukan secara bertahap.
Kondisinya ya agak berantakan ya dalam ya.
Sehingga kaca-kaca pecah.
Terus masih agak sedikit berantakan lah.
Pokoknya masih dalam proses perbaikan juga sih.
Tapi itu nggak mengganggu pelayanan Mas bikin STNK?
Oh, enggak.
Malah lancar, masih kayak hari biasa aja.
Sudah ada Ausirio Ndolu di Polda Metro Jaya. Rio.
Bagaimana perkembangan proses penyidikan terkait perusakan terhadap Mapolsek Ciracas ini?
Pasca penyerangan massa di Mapolsek Ciracas pada Rabu dini hari lalu.
Pada hari ini Polda Metro Jaya telah menetapkan adanya dua tersangka baru.
Dan juga 3 orang daftar pencarian orang atau buron yang pada saat ini masih dilakukan pencarian oleh pihak Polda Metro Jaya.
Di mana dari dua tersangka.
Dua tersangka yang telah ditetapkan oleh Polda Metro Jaya.
Ada yang pertama berinisial AP, berusia 32 tahun yang berprofesi sebagai juru parkir di daerah Mapolsek Ciracas.
Juga yang kedua ada HP dengan inisial HP yang berusia 28 tahun yang juga berprofesi sebagai juru parkir di daerah Mapolsek Ciracas.
Di mana keterlibatan AP dan juga HP pada.
Pada saat itu adalah bagaimana AP menarik pakaian korban dan juga menahan terjadinya dan juga menahan pakaian dari korban di saat kericuhan itu terjadi.
Dan juga Polda Metro Jaya telah merilis adanya 3 DPO, di antaranya ada Iwan Hutapea, ada Suci Ramdhani, dan juga yang terakhir ada Depi.
Yang di mana dari ketiga DPO yang telah dirilis oleh Polda Metro Jaya, ada dua yang telah ditangkap.
Pada siang hari.
Tadi.
Tepatnya pada pukul 1.30 waktu Indonesia Barat, dan saat ini sedang dalam perjalanan menuju Polda Metro Jaya untuk menjalani pemeriksaan.
Di mana yang kedua DPO yang telah ditangkap itu bernama Iwan Hutapea dan juga Suci Ramdhani yang saat ini dalam perjalanan ke Polda Metro Jaya.
Ini berarti Polda Metro Jaya telah menetapkan ada 5 orang yang ditetapkan.
Sebagai tersangka dalam.
Kasus penyerangan di Mapolsek Ciracas pada hari Rabu dini hari lalu.
Dan para pelaku dijerat pasal 170.
Dan juga 351 KUHP.
Di mana dengan barang bukti video pada saat kejadian dan juga adanya dua ponsel dan juga KTP dari para pelaku tersebut.
Dan hingga saat ini kami masih menunggu rilis dari Polda Metro Jaya yang akan menceritakan bagaimana keterlibatan dari sejumlah DPO.
Dan juga tersangka baru yang nanti akan ditetapkan oleh Polda Metro Jaya.
Dan memang walaupun Polsek Ciracas pada hari ini sudah beroperasi seperti biasa.
Memang Polda Metro Jaya masih terus menganalisa mulai dari kendaraan yang memang dibakar pada saat itu.
Dan juga jejak para pelaku yang tertinggal pada saat itu, dan ini masih terus dianalisa.
Bukan tidak mungkin apakah nantinya akan ditetapkan tersangka baru.
Dan apakah nanti Polda Metro Jaya akan merilis DPO atau daftar pencarian orang baru.
Dan memang dari yang informasi yang telah diberikan oleh Humas Polri Argo pada siang hari tadi.
Memang Polri memperkirakan adanya kerugian sekitar 1 miliar rupiah.
Kurang lebih sekitar 1 miliar rupiah kerugian akibat penyerangan massa pada hari Rabu dini hari. Eva.
Ya, Osirio, bagaimana dengan dugaan adanya
Keterlibatan aparat TNI dalam perusakan Mapolsek Ciracas.
Apakah ada upaya untuk melakukan pemeriksaan terhadap pihak-pihak dari TNI sendiri?
Ya, betul sekali Eva, memang ini telah disebutkan beberapa waktu lalu.
Memang adanya dugaan tersebut dan memang namun hingga pada saat ini Polda Metro Jaya.
Sesuai dengan pernyataan yang diberikan oleh Argo pada siang hari tadi.
Memang Polda Metro Jaya masih saat ini fokus kepada tersangka.
Begitu juga dengan daftar pencarian orang yang memang hingga saat ini masih terus dilakukan.
Dan memang setelah nantinya memang dari para tersangka yang memang telah dilakukan pemeriksaan hingga pada sore hari ini.
Dan memang Polda Metro Jaya sendiri menjanjikan kasus ini akan terus ditelusuri hingga 2 hari ke depan.
Di mana hari Rabu dini hari.
Rabu dini hari yang lalu peristiwa ini terjadi dan Polda menjanjikan 2 hari ke depan ini.
Ini berarti hari Jumat yang akan datang Polda akan fokus kepada keterkaitan dari tersangka dari kasus ini.
Dan setelah itu baru Polda akan mendalami apakah memang ada keterkaitan dari.
baiklah osirion dulu melaporkan langsung dari mapolda metro

Baiklah, Ausirion Dholu melaporkan langsung dari Mapolda Metro.
Jaya. Terima kasih.